Dari awal pertama itu pengenalan mesin, komponen-komponen mesin, habis itu.
Mengerjakan pola-pola gambar di kertas dulu. Alhamdulillah udah bisa bikin kaos.
Kemeja, rok, sama celana ya. Habis ini, habis uji kompetensi, nanti penempatan di Semarang.
Kalau ngejahit belum pernah. Saya juga tertarik ingin seperti mereka yang bisa.
Ngejahit. Apalagi kan kalau masuk di BDI ini kan bisa langsung diarahkan ke garmen-garmen. Sekarang.
Alhamdulillah selama pelatihan di sini saya sudah bisa membuat baju kemeja, celana.
Operator mesin industri garmen.
Barat. Ada tiga jalur untuk bisa mengikuti pelatihan di BDI.
Kurikulum di Balai Diklat Industri Jakarta.
Difokuskan pada pembuatan baju atau garmen.
Baik teori maupun praktik.
Mulai dari pengenalan mesin,
Kalau di sini belajarnya ya semua item.
Termasuk kemeja, celana, kaos gitu.
Awalnya dulu pengenalan mesin dulu.
Udah pengenalan mesin.
Ya, mesinnya ada industri garment.
Terus yang keduanya penguasaan.
Penguasaan mesin itu juga.
Kesabaran aja lah yang harus disampaikan.
Ya, karena kalau namanya mengajar.
Kalau kita ya penting ada.
Kebahagiaan tersendiri gitu kan.
Karena mereka dari nol.
Bisa bekerja dan mendapatkan penghasilan.
Itu aja yang paling penting.
Kalau produk ini.
Kita bisa bikin produk celana.
Ini kalau untuk 300 ini dapat 1.200 piece.
Banyak tantangan dan pembelajaran.
Yang dihadapi para peserta pelatihan.
Mulai dari kedisiplinan.
Belajar menjahit dari nol.
Tak semua peserta memiliki keterampilan menjahit sebelumnya.
Iya, kaget juga.
Wah, persaingannya banyak ya.
Seperti itu paling banyak teman.
Tapi di sini saya cari teman juga kan.
Enak kan kalau banyak teman.
Kalau kita ke sana ke sini kan banyak teman.
Terus misalkan kalau kita mau cari loker.
Bisa sharing sama teman-teman yang jauh.
Hal serupa juga dirasakan pria asal Tasikmalaya Aang Muhyana.
Lulusan SMK ini sempat khawatir karena belum pernah menjahit.
Awalnya saya itu daftar ke sebuah perusahaan tekstil yang ada di Karawang.
Dan perusahaan meminta saya untuk diklat di BDI Jakarta ini.
Awalnya saya tidak bisa sama sekali.
Keterampilan saya di sini menjahit.
Dan juga bisa overdeck.
Modila juga sempat dihantui rasa cemas karena tidak memiliki keahlian menjahit.
Awalnya belum bisa.
Belum bisa sama sekali, belum bisa jahit.
Ke sini diajarin, dilatih selama 20 hari, alhamdulillah sudah bisa.
Memasuki era industri 4.
Industri dituntut lebih unggul dan kompeten.
Kementerian Perindustrian membuat kegiatan pendidikan dan pelatihan vokasi.
Seperti Balai Diklat Industri Jakarta.
Di sini, para peserta mendapat pelatihan gratis.
Sertifikasi, dan penempatan kerja.
Menteri Perindustrian Erlangga Hartarto menegaskan.
Pentingnya mengembangkan industri manufaktur nasional.
Untuk mengurangi pengangguran.
Kementerian Perindustrian membuat roadmap.
Making Indonesia 4.
Yang intinya adalah memprioritaskan atau memfokuskan sektor sektor industri.
Yang bisa menerapkan industri 4.
Dengan impact maksimal, dengan cost yang terjangkau.
Jadi dari sektor-sektor itu kementerian mendorong 5 sektor.
Yaitu makanan minuman, elektronik.
Kemudian kimia, biokimia, farmasi.
Di sini mandi diatur, makan diatur, tidur, jam tidur juga diatur.
Jam belajar juga diatur.
Awalnya emang susah, tapi lama-lama kebiasaan jadi agak disiplin.
nah denturnya betul saja
jadi selaiman pun masih terhadap komoditas kultur
Untuk memperoleh sertifikasi diterima bekerja.
Selama mengikuti pelatihan, mereka ditempatkan di asrama BDI Jakarta yang terdiri dari asrama pria dan wanita.
Menjaga kebersihan dan kerapian menjadi hal wajib di asrama.
Sebagai ketua di kamar asrama putri, setiap hari Modila harus bangun pukul 5 pagi.
Bersama teman-temannya, ia membersihkan tempat tidur, menyapu, dan membereskan lemari pakaian.
Setelah itu, mereka apel pagi bersama di lapangan, makan bersama, dan menjalani pelatihan.
Selain fasilitas yang memadai, di sini juga disediakan 28 instruktur dan pendamping profesional.
Di sini mandi diatur, makan diatur, tidur, jam tidur juga diatur, jam belajar juga diatur.
Awalnya emang susah, tapi lama-lama kebiasaan jadi.
Hal serupa juga dilakukan Ujang Dila dan Aang Mulyana yang berada dalam satu kamar.
Berbagai kegiatan asrama di pagi hari pun mereka lakukan dengan gotong royong.
Dimulai bangun tidur, kita harus langsung rapihkan tempat tidur.
Terus habis itu kan langsung bersih-bersih seperti nyapu, ngepel.
Jam 6 pagi langsung kita makan.
Pas makan juga.
Gak seperti di rumah, kita di sini diatur lah.
Pertama iya kaget sih, cuma udah jadi kebiasaan aja.
Yang pertama ya saya senang, bahagia juga.
Lalu tingkat disiplin di sini itu sangat ditingkatkan.
Dari segi bangun, juga dari mandi, teratur, bisa gantian bersama teman-teman.
Lalu beres-beres kamar, seperti itu.
Kalau di rumah paling cuma beres-beres kamar, seperti itu.
Kalau di sini semua dari kamar sampai ke lorong.
Lama-lama terbiasa ya?
Tinggal jauh dari keluarga menjadi tantangan bagi sebagai peserta pelatihan.
Bagi Modila, rasa rindu pada orang tua menjadi tantangan terberatnya.
Namun hal itu justru menjadi pemicu bagi Modila untuk terus berjuang.
Ia berharap bisa segera bekerja.
Demi membahagiakan orang tua dan keluarganya.
Soalnya tiap hari itu ketemu.
Habis ini di sini 3 minggu harus lepas dari orang tua.
Yang biasanya bangun dibangunin.
Di sini harus mandiri.
Biasanya ditelepon kalau ada waktu luang.
Kalau nggak ada waktu ya lihat foto.
Demi kebahagiaan orang tua.
Sama beli biar dapat kerja.
Bisa ngebantu ke perekonomian keluarga.
Di Balai Diklat Industri Jakarta, peserta tidak hanya bisa berlatih pada jam pelatihan formal.
Mereka juga bisa mengikuti jam mandiri untuk meningkatkan keterampilan menjahit.
Modila dan teman temannya tentu saja tak menyanyiakan peluang ini.
Jam mandiri merupakan kesempatan bagi peserta untuk mempelajari kembali.
Materi yang telah diajarkan.
Saat mengikuti jam mandiri, peserta juga didampingi instruktur.
Jam mandiri biasanya digelar usai pelatihan.
Hari ujian pun tiba. Para peserta pelatihan serius mengikuti ujian kompetensi.
Selain hasil ujian, ada 8 aspek penilaian.
Yaitu efektivitas penyelenggaraan, kesiapan dan ketersediaan diklat.
Kesesuaian pelaksanaan program dengan rencana, kebersihan kelas, kamar, dan kelengkapan bahan diklat.
Kurang lebih 2 jam berlalu, perjuangan para peserta pelatihan akhirnya berbuah manis.
Meski baru belajar menjahit dalam hitungan minggu.
Namun mereka sudah bisa membuat berbagai macam produk seperti kemeja, kaos, dan celana.
Alhamdulillah selama pelatihan di sini saya sudah bisa membuat baju kemeja, celana.
Terus rok juga sama, terus baju kaos.
Kan pas pertama masuk sini juga langsung diarahin ya.
Saya masuk ke perusahaan PT Yusindo Sumber Prakarsa, situ. Di daerah Garut.
Dinyatakan lulus.
Begitu pula dengan Modila dan Aang Muhyana.
Mereka bertiga bahkan menjadi peserta berprestasi di BDI Jakarta.
Prestasi ini tentu menambah kepercayaan diri saat memasuki dunia kerja.
Keterampilan saya di sini menjahit, juga obras, dan juga bisa overdeck.
Yang dirasakan saya setelah dan sebelum di sini.
Yang pertama yang sebelum itu.
Saya di rumah paling mencari-cari lowongan pekerjaan.
Dan setelah masuk sini saya menjadi lebih disiplin.
Lebih teratur dan juga siap mental untuk bekerja.
Dari awal pertama itu pengenalan mesin.
Habis itu mengerjakan pola-pola gambar di kertas dulu.
Terus dikasih kain.
Kain sedikit gitu buat tali.
Jahit 1/4, 1/16, 1 cm gitu.
Udah bisa bikin kaos, kemeja, rok, sama celana, ya.
Acara penutupan Diklat Operator Mesin Garmen 3 in 1 BDI Jakarta.
Dihadiri oleh Kepala Pusdiklat Industri Joni Afrizon.
Kepala BDI Jakarta Hendro Kuswanto.
Dan Ketua Asosiasi Pertekstilan Indonesia, Ade Sudrajat. 4.0.
Untuk di industri kita, di TPT.
Tentu kita berjalan sesuai dengan apa.
Yang diharapkan.
Karena pada dasarnya 4.0 itu untuk memenangkan persaingan kita.
Melawan negara-negara lain.
Kita tidak mengurangi lapangan kerja.
Tapi kita terus menambah lapangan kerja.
Dalam kondisi industri tekstil yang digonjang-ganjingkan saat ini,
Kita harus bisa membedakan antara pasar domestik dan pasar ekspor.
Dan industri garment kebanyakan berorientasi pasar ekspor.
Sehingga pasar ekspor ini tidak terganggu.
Dan tidak mengalami penurunan yang signifikan.
Dibandingkan pasar domestik.
Tentu ini menandakan bahwa Indonesia akan menjadi tujuan investasi.
Dalam beberapa tahun ke depan, khususnya untuk pakaian jadi.
Sehingga diperlukan pelatihan ini lebih accelerate.
Dan lebih cepat lagi, lebih banyak lagi yang dilatih.
Dalam industri garmen, sumber daya manusia merupakan faktor utama.
Tenaga kerja yang terampil sangat dibutuhkan.
Untuk efisiensi waktu dan biaya.
Pelatihan BDI Jakarta dengan sistem 3 in 1.
Sangat membantu mewujudkan hal ini.
SDM itu adalah nomor satu ya.
Artinya tanpa SDM mana bisa kita bisa bekerja dengan baik.
Maka pendidikan SDM itu adalah menurut saya mutlak ya.
Diklat-diklat itu kan sebetulnya juga mengacu kepada proses industrinya.
Jadi otomatis begitu dia selesai di diklat, pindah ke industri, itu sama aja, sama aja.
Ya, karena hanya berpindah lokasi, tapi proses sama.
Justru vokasi itu adalah melatih orang terampil.
Seperti sesuai di industrinya sendiri.
Dengan adanya BDI ini, saya merasa terbantu sekali.
Karena satu sisi saya pada saat menerima anak-anak lulusan dari
Mereka sudah siap.
Tanpa melalui suatu proses.
Itu memotong proses pembelajaran satu bulan.
lalu dengan membuka kom banner
dia itu sebaya sekitar sepuluh bud
dalam jangka enam bulannya
Diklat Industri Jakarta Kementerian Perindustrian mencapai 10.300 orang.
Persen di antaranya telah tersalurkan ke berbagai perusahaan di tanah air.
Itu butuh tiga hal.
Pertama pengetahuan, kedua keterampilan, ketiga sikap perilaku.
Sikap perilaku ini paling penting.
Budaya industri itu harus dimiliki oleh teman-teman peserta diklat ini.
Oleh karena itu diklat di sini kita punya sistem bagaimana mereka yang selama ini belum bekerja biasanya.
Terutama sebagian besar belum bekerja, mereka masuk ke sini, masuk dalam satu sistem.
Sehingga mereka tidak kaget nanti masuk ke industri.
Industri tekstil dan produk tekstil merupakan salah satu sektor industri andalan masa depan.
Untuk itu, pelatihan seperti Balai Diklat Industri.
Yang mampu mencetak tenaga kerja terampil menjadi kebutuhan.
Khususnya dalam menghadapi era industri 4.
Pemerintah itu mengambil prioritas yang dikembangkan adalah di sektor hilir.
Sektor hilir itu yaitu garment atau pakaian jadi dan produk tekstil jadi lainnya.
Termasuk di dalamnya non-woven.
Nah, ini kan butuh tenaga kerja yang banyak.
Makanya diklat.
In one yang dicantangkan oleh Kementerian Perindustrian.
Ini sebagai prioritas yang harus didudukan di urutan pertama.
Guna mendukung pertumbuhan industri tekstil itu sendiri.
Salah satunya Globalindo Intimates.
Yang berlokasi di Jalan Raya Solo Yogyakarta, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Perusahaan manufaktur garmen yang bergerak di bidang pakaian.
Dalam ini memiliki lebih dari 2.000 karyawan.
Dan sudah menerapkan konsep industri 4.
Teti Yati Hartono, Direktur Operasional PT Globalindo Intimates.
Menjawab tantangan industri 4.0 dengan mempersiapkan keterampilan dan motivasi.
Sebagai investasi utama.
Selain mengerti teknologi dan digitalisasi.
Mereka juga diharapkan secara mental.
Teti pun membuka peluang bagi penyandang disabilitas.
Untuk bekerja di pabriknya.
Dengan bantuan Balai Diklat Jakarta.
Teti menugaskan peserta disabilitas.
Mengikuti pelatihan di BDI Jakarta.
Training BDI juga waktu itu kita juga minta untuk spesial.
Karena beberapa dari warga yang ada di sini.
Karena satu difabel dan tidak punya keterampilan.
Dengan BDI ini kita gandeng.
Bisakah ada special training untuk menggandeng anak-anak difabel ini?
Supaya mereka bisa berinteraksi nanti dengan pihak luar.
Nah, setelah mereka di training, mereka bekerja.
Otomatis mereka tidak harus diam di rumah.
Mereka bisa bersosialisasi di luar.
Dan punya rasa percaya diri.
Seperti Jumino, angkatan 12 tahun 2008.
Ia merasa terbantu karena diberi kesempatan.
Untuk mengikuti pelatihan di BDI Jakarta.
Hasilnya, ia kini terampil menjahit.
Jumino dan istri, Siti Sundari, menderita polio sejak kecil.
Berbagai penolakan dalam pekerjaan pernah mereka terima.
Namun hal itu tak menyurutkan semangat dan menghalangi mereka.
Untuk tetap berkarya.
Dengan bekerja di Globalindo Intimates,
Mereka bisa membiayai pendidikan anak semata wayang mereka.
Kayak rumah di sini saya.
Nyaman di sini, Mbak. Karena dengan kondisi.
Saya difabel.
Kayak gini kan, tapi Bu Teti tetap.
Menerima saya, tidak.
Menganggap seperti yang lain kan, tetap sama kayak keluarganya sendiri.
Konsep Industri 4.0 di Globalindo Intimates.
Sudah diterapkan sejak 2 tahun lalu.
Training motivasi kepada karyawan menjadi investasi utama.
Untuk membentuk tim yang kuat.
Pelatihan BDI Jakarta sangat membantu dalam membentuk karyawan yang terampil.
Memiliki motivasi dan mental siap kerja.
Pelatihan BDI itu kita start hampir 2 tahun yang lalu. Kalau dulu kita melatih.
Karyawan baru, kita memerlukan waktu pelatihan 3 sampai 4 minggu.
Saya harus menyiapkan tenaga pelatih sendiri. Kemudian biaya kita harus ini sendiri.
Dan mencari karyawan itu untuk dilatih, mereka biasanya tidak mau karena mereka maunya langsung bekerja.
Dengan adanya BDI ini, saya merasa terbantu sekali.
Karena satu sisi saya pada saat menerima anak-anak lulusan dari BDI, mereka sudah siap tanpa melalui suatu proses.
Itu memotong proses pembelajaran 1 bulan di tempat saya.
Dengan BDI selama 1,5 tahun ini kira-kira sudah hampir 2.000 lulusan.
Bayangkan 2000 lulusan.
Kalau belajar satu bulan, itu biayanya tinggi sekali.
Industri 4.0 yang erat dengan otomatisasi juga telah diterapkan.
Ada empat mesin otomatis yang digunakan, yaitu laser cut untuk memotong renda.
Auto cutter mesin potong bahan, auto strap mesin pemasangan tali.
Dan mesin zigzag, mesin jahit otomatis untuk pola berliku-liku.
Dengan tim yang kuat dan termotivasi.
Karyawan di Globalindo Intimates semakin bersemangat menghadapi otomatisasi dan era digitalisasi.
Keterbukaan memperlakukan karyawan sebagai aset menjadi kunci keberhasilan Teddy melakukan perubahan di perusahaannya.
Ekspor perusahaan ini ke Amerika dan Eropa juga mengalami peningkatan.
Pada 2017, nilai ekspor lebih dari 5,7 juta potong.
Sementara pada 2018 lebih dari 5,8 juta potong.
Ekspor 2019 diharapkan melebihi 7 juta potong.
Pada 2020 mendatang, selain tahap otomatisasi, PT Globalindo Intimates rencananya juga akan merambah ke sistem digitalisasi.
Ruang kerja pun akan diubah menjadi lebih fleksibel mengikuti era industri 4.